Istri kamu udah pulang dari pasar?
Gak tahu, A.
Saya di parkiran.
Sebetulnya saya masih pengen di sini.
Tapi saya harus pulang ke Pekanbaru.
Kamu masih betah.
Saya agak berat.
Saya jalan dulu.
Ke rumah Kang Mus.
Iwan ada apa pagi-pagi mau ke rumah Kang Mus?
Ya kalau sekalian ngambil minum buat Neng.
Mas.
Kalau taninya udah mulai.
Benar-benar tinggal di Garut.
Ke sini kalau ada perlu aja.
Mama kenapa nggak diajak?
Tapi Nini enggak.
Kalau mama ikut bapak.
Bekas anak buahnya.
Kita habisin dulu aja backingnya.
Mereka berani karena masih ada backing.
Sekarang kamu rajin.
Kalau saya datang, biasanya kamu cuma lagi duduk aja.
Terus pura-pura kerja.
Beli nasi kuning lagi buat emak.
Kenapa tadi nggak sekalian?
Saya juga mikirnya gitu.
Biar nggak bolak-balik.

mari kita ke tempat
mereka juga ber conta dewa seribu sembilan ratus enam puluh tiga a
Gak usah ngerepotin, Kang.
Akang gak sekalian dibikinin?
Itu buat Akang. Iwan enggak?
Udah pulang dari pasar?
Gak tahu, A.
Saya di parkiran.
Sebetulnya saya masih pengen di sini.
Tapi saya harus pulang ke Pekanbaru.
Kamu masih betah.
Saya agak berat ninggalin teman-teman.
Di sini lagi ada masalah.
Masalah ada yang mau ngambil bisnis di jalan.
Sama di terminal.
Orang-orang yang sekarang nerusin bisnis kita dulu.
Itu bukan masalah.
Masih ada Cecep, Ujang, Murad.
Jangan sampai nanti kamu sibuk ngejagain yang di sini.
Kerjaan kamu di sana gak keurus.
Masalah ada yang mau ngerebut bisnis di sini.
Itu cuma masalah biasa.
Masalah itu masih bisa diurus Cecep, Ujang, Murad.
Kamu pulang aja ke Pekanbaru.
Urus tanggung jawab kamu di sana.
Ledang, ledang, ledang.
Assalamualaikum.
Biar kamu ada yang nyiapin sarapan.
Alhamdulillah kalian rujuk lagi.
Istri saya cuma saya titip ke mertua.
Karena kemarin saya nganggur.
Bukannya mau cerai.
Mentang-mentang baru habis makan.
Kamu berapa hari gak mandi?
Kacau kamu, Ding.
Cuma nggak mandi 3 hari aja dimasalahin.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kalau habis makan, harusnya suaranya lebih keras.
Cirebon.
semarang semarang semarang
kasih semarang semarang
Mas.
Jangan berdiri di jalan.
jangan berdiri di jalan
Di parkiran.
Dari rumah Kang Mus.
Kok nggak masuk?
Sukanta lagi sibuk.